Pak Ustadz, kenapa setiap Idul Adha kita harus berkurban?
Nah, begini kisahnya.
Pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam.
Allah menguji keimanannya melalui mimpi untuk menyembelih putranya Ismail.
Atas dasar ketakwaan, mereka pun pergi menjalankan perintah Allah.
Sepanjang perjalanan mereka selalu diganggu iblis yang berusaha menggagalkan niatnya.
Hingga Nabi Ibrahim pun melempar si iblis dengan batu.
Setelah menempuh perjalanan, tibalah pada saat detik-detik penyembelihan.
Ismail pun sudah terbaring dengan penuh keikhlasan.
Dan pisau pun mulai diangkat.
Namun seketika turunlah firman Allah untuk menghentikan aksi Nabi Ibrahim menyembelih putra kesayangannya.
Dalam surah As-Saffat ayat 107 sampai dengan 114.
Wa tarakna alaihi fil akhir.
Salamun ala Ibrahim.
Kadzalika najzil muhsinin.
Begitulah sejarah awal mulanya berkurban.
Maka dari itu kita haruslah berkurban bagi orang yang mampu.
Sebagaimana kurbannya Nabi Ibrahim, berkurban untuk menyempurnakan ketakwaan.
Selamat Hari Raya Idul Adha 1400.